Persidangan kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa
Basuki Cahayapurnama atau Ahok kembali digelar.
Setelah eksepsi ditolak majelis hakim pekan lalu, persidangan.
Kembali digelar pada hari ini dengan menghadirkan
Saksi-saksi dari jaksa penuntut umum.
Agenda sidang kali ini adalah pemeriksaan 6 saksi pelapor.
Yakni Novel Haidir Hasan, Gus Joy Setiawan,
M. Burhanuddin, Muhsin Syamsuhilal, dan juga Nandi Naksabandi.
Ahok didakwa melakukan penodaan agama terkait pernyataannya.
Di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu beberapa waktu lalu.
Ia didakwa dengan dakwaan alternatif pasal 156 huruf A dan atau pasal 156 KUHP.
Lantaran menodakan agama dengan penyebutan surat Al-Maidah ayat 50.
Agenda sidang hari ini adalah mendengarkan keterangan dari 6 orang saksi.
Saksi-saksi yang memberikan keterangan hari
Ini adalah saksi-saksi yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Ahok mengaku tidak melakukan persiapan khusus.
Ia mengaku mempelajari berita acara ke-6 saksi.
Dan untuk mengetahui situasi terkini dari persidangan lanjutan kasus
Ahok ini sudah ada koresponden CNN Indonesia, Rifana Pratiwi.
Gedung Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Rifana, bisa Anda jelaskan apakah sidang hari ini sudah dimulai?
Dan apakah Ahok sudah datang ke lokasi, Rifana?
Selamat pagi Hanum, Andra, dan juga Anissa.
Sidang kasus dugaan penistaan agama dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta.
Nonaktif Basuki Cahaya Purnama sudah digelar pada pukul 9 tadi.
Dan sudah berlangsung sekitar 1 jam di Auditorium Hall D.
Gedung Kementerian Pertanian Ragunan, Jakarta Selatan.
dan tadi berlangsung
Berdasarkan pantauan kami memang Basuki Cahayapurnama.
Tiba di gedung Kementerian Pertanian sekitar pukul 8 pagi.
Namun tapi kami tidak bisa melihat kedatangan dari Basuki Cahayapurnama.
Karena memang ia sempat mengecoh wartawan.
Seharusnya ia tiba di pintu samping Auditorium Hall D.
Namun ia tadi mengecoh wartawan dengan turun di pintu gedung A.
Gedung Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Dan sayang sekali kami juga tidak bisa mengikuti jalannya persidangan.
Karena memang pada persidangan kali ini penjagaannya lebih ketat lagi.
Jika dibandingkan dengan tiga persidangan sebelumnya.
Hanya 80 orang yang bisa masuk ke area ruang sidang Hall D.
Gedung Kementerian Pertanian.
Dari masa yang pro Ahok.
Sementara 40 orang lainnya adalah masa yang kontra Ahok.
Untuk wartawan hanya reporter dan kameramen yang tadi diperbolehkan.
Untuk mengambil gambar sekitar 10 hingga 15 menit.
Kemudian kameramen harus dipersilahkan untuk keluar.
Sementara media cetak dan juga media elektronik boleh.
Diperbolehkan untuk tetap berada di ruang sidang, namun.
Tidak diperbolehkan untuk membawa.

Oleh sebab itu kami tidak bisa mengikuti bagaimana sebetulnya jalannya persidangan.
Dan kemudian apa saja keterangan saksi-saksi yang dipaparkan di dalam.
Karena memang tidak ada audio seperti speaker dan juga TV.
Yang disediakan oleh Kementerian Pertanian untuk kami memantau jalannya persidangan.
Dan saya akan mereview sedikit lagi bahwa hari ini memang agendanya pemeriksaan saksi.
Ada 6 saksi pelapor dari 12 saksi pelapor yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Ada Novel Khaidir Hasan dari GNPF MUI.
Kemudian Gus Joy Setiawan, M. Burhanuddin.
Muksin dari Front Pembela Islam, Syamsu Hilal dan Nandi Naksabandi.
Dan tadi sebelum persidangan dimulai, kami sempat meminta penjelasan ataupun keterangan.
Dari Ketua Tim Kuasa Hukum Bhinneka Tunggal Ika yang mendampingi Basuki Cahayapurnama.
Ada Sira Prayuna, bahwa Sira Prayuna menegaskan ia dan tim kuasa hukumnya.
Sudah mempelajari berita acara pemeriksaan dari keenam saksi pelapor dan ia akan melihat.
Apakah ada keterkaitan antara saksi-saksi pelapor ini dengan instansi ataupun lembaga tertentu.
Saat kami menanyakan apakah keterkaitan tersebut berkaitan dengan ormas Islam tertentu.
Ataupun pasangan calon, ia enggan untuk menjawabnya dan menyerahkan penilaian tersebut terhadap masyarakat.
Dan pada persidangan berikutnya nanti memang dari tim kuasa hukum Bhinneka Tunggal Ika.
Dari Sira Prayuna akan mengajukan saksi-saksi yang meringankan.
Ada sekitar 7 orang namun belum mau disebutkan siapa-siapa saja saksi-saksi yang meringankan.
Bagi Basuki Cahayapurnama.
Baik, Rifana, ini terkait dengan pemindahan lokasi juga, ini menyangkut dengan massa yang begitu membeludak pada minggu lalu.
Dan minggu ini tadi disebutkan bahwa ada dua kelompok massa yang berada di depan lokasi sidang.
Ada dari yang pro Ahok, ada juga yang dari GNPF MUI. Begitu. Bagaimana dengan pengamanannya, Rifana?
Ya, betul sekali Hanum, tadi berdasarkan penjelasan dari Kabid Humas Polda Metro Jaya Argo Yuwono,
Bahwa memang untuk mengantisipasi adanya kericuan atau bentrokan antar massa.
Memang sudah disiapkan oleh aparat Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Selatan.
Ada pemisahan wilayah atau space bagi masa pendukung Ahok dan juga masa yang kontra Ahok.
Dan mereka ini memang dijaga ada 2.000 personil aparat kepolisian dari Polda Metro Jaya.
Dan juga Polres Jakarta Selatan yang dipakai untuk mengamankan perjalannya persidangan pada hari ini.
Ada skenario-nya ada 4 ring pengamanan. Pengamanan ring pertama adalah di dalam ruang sidang.
Kemudian ring kedua adalah di luar area sidang.
Ring pengamanan ketiga adalah di luar area gedung Kementan.
Dan ring pengamanan keempat adalah di luar atau di sekitaran jalan di gedung Kementerian Pertanian.
Baik, Rifana, terima kasih atas laporan Anda. Selamat melanjutkan tugas kembali.